Apa yang lagi heboh?
Masih sama, Mpok. Ceu Aminah teh kembar dua.
Ambil gambar lo, gue gak butuh.
Banget ngelus perutnya Bu Aminah.
Mari, mari, silahkan masuk.
Silakan duduk. Iya. Terima kasih.
Bu Aminah, gimana sih Bu rasanya kembar empat?
Aja, Bu Puput.
Ini biasa kembar dua.
Tuh, Beb, bener kan?
Kembar dua aja rame.
Apalagi kembar empat.
Terus gimana rasanya, Bu, punya bayi kembar?
Kenapa bingung, Pak Rijal?
Bukannya enak punya bayi kembar?
Kalau Pak Aji mungkin enak.
Katanya mau ngelus.
Boleh ya, Bu Aminah?
Kalau gitu ndak apa-apa.
Kalau misalnya Bu Aminah kegelian enggak apa-apa.
Saya ndak jadi ngelus.
Enggak, enggak.
Bener ndak apa-apa ya?
Boleh ya, Bu?
Maaf, maaf.
Ini kan sudah sore.
Kita pulang dulu ya.
Terima kasih ya, Bu Amina.
Iya, sama-sama. Saya malah yang terima kasih soalnya udah mau datang ke sini.
Ayo. Terima kasih, Pak.
Terima kasih, Bu.
Makasih. Pak Rijal.
Dono, itu beneran kembar empat?
Feeling saya sih begitu, Bang.
Jadi lu bilang kembar empat berdasarkan feeling lu, bukan kata Bang Rizal?
Loh, ini masalah geger, Bang.
Kehamilannya Bu Aminah pasti istimewa.
Nggak mungkin dua.
Orang kampung geger gara-gara feeling lu.
Dulu di sini emang banyak pohon buni.
Dulu di sini banyak orang lahir kembar nggak?
Ya, seingat gue sih Asnawi, abangnya Asnan.
Asnan suaminya Maipah.
Pantes Maipah masih tanam pohon buni.
Udah mau azan nih, jalan ya.
Kalau nggak kembar empat.
Ini kembar tiga ya?
Lu berdua sekarang ke rumah Bang Rizal deh.
Pastiin itu Pomina kembar berapa sebetulnya?
Bu Aminah nggak kembar, Pak.
Ini udah mulai ngaco nih.
Ada yang bilang kembar tiga.
Malah ada yang bilang kamar 7.
Kelinci aja nggak sebanyak itu anaknya.
Ini lama-lama kampung kita nggak dipercaya kampung lain.
Karena terlalu banyak berita.
lo ngapain mau ne meni rumah gua dari tadi
Ini teh Tina bawa gambar-gambar.
Kalau Mpok pakai ini.
Pasti Mpok kelihatan muda.
Empok teh tambah muda.
Apa yang lagi heboh?
Masih sama, Mpok.
Ceu Aminah teh kembar dua.
Gue gak butuh.